Dan masih dari kasus yang menjerat Sang Kanjeng, jumlah korban penipuan Dimas Kanjeng Taat Pribadi terus bertambah.
Ya, kali ini seorang warga Surabaya melaporkan Taat Pribadi atas tuduhan penipuan penggandaan uang setelah sang suami menyetor 300 juta rupiah ke sang kanjeng.
Gunarsih, warga Jalan Tambak Asri, Surabaya, melapor ke Polres Pelabuhan Tanjung Perak terkait penipuan penggandaan uang yang diduga dilakukan Taat Pribadi.
Menurut Gunarsih, almarhum suaminya Kasianto telah membayar mahar sebesar 300 juta rupiah sejak menjadi pengikut Padepokan antara 2012 hingga 2015.
Kasianto bahkan diangkat sebagai koordinator wilayah setingkat bupati oleh Taat Pribadi.
Sebagai gantinya, Kasianto diberi kotak kayu yang diyakini sebagai mesin pengganda uang.
Belakangan, kotak yang dijadikan barang bukti pelaporan ini ternyata hanya berisi aneka perhiasan palsu dan
Kasianto.
Juga mendapat sejumlah mata uang asing dan senjata tajam.
Kasianto meninggal seminggu setelah menagih janji ke Taat Pribadi.
Keluarga menduga Kasianto meninggal secara tidak wajar.
Gejalanya itu mau meludah itu sulit ya.
Terus batuk sakit.
Terus sekali dia batuk itu disertai sama darah.
Tanyakan ke istri almarhum, ke saudaranya, keluarganya, apakah pernah mendapatkan hasil selama 2012 sampai 2015.
Selama kurang lebih 4 tahun bergabung ini hanya mendapatkan janji-janji saja bahwa akan cair dalam sekian.
Nanti bisa sampai miliaran nanti akan membludak.
Nah, itu makanya terakhir-terakhir almarhum menagih terus, bersikeras menagih terus, ternyata malah almarhum meninggal.
Sejak tertangkapnya Taat Pribadi beberapa waktu lalu, Padepokan Dimas Kanjeng di Jalan Bontobila, Kecamatan Panakukang, Makassar, sepi.
Hingga saat ini korban penipuan Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Sulawesi Selatan.
Diduga mencapai 3.000 orang.
Arief Hakim, CNN Indonesia.